Nonton RCTI ya di aplikasi RCTI Plus.
Dan sekarang Pak Haris sudah memasang iklan di koran.
Mencari donor ginjal yang cocok untuk dia.
Jadi itu artinya apa?
Walaupun kamu tidak membantu Pak Haris.
Dia nggak akan meninggal, Mila.
Nah, sekarang semuanya sudah tenang.
Kamu tinggal menunggu kepulangan Dokter Effendi dari Kalimantan.
Dan setelah itu kalian berdua bisa langsung melangsungkan pernikahan.
Dan Dokter Effendi lah yang menjadi wali nikah kamu.
Kalimantan itu luas.
Kamu kira cari orang tanpa tahu alamatnya yang jelas itu gampang?
Haris nggak peduli, Bu.
Pokoknya Haris harus cari dia.
Dia harus bertanggung jawab atas semua masalah ini.
Haris nggak bisa tinggal diam, Bu.
Kamu itu masih sakit.
Masih harus cuci darah.
Mana mungkin kamu pergi jauh-jauh seperti ini?
Malah yang ada nanti.
Kamu kolaps sebelum kamu menemukan Effendi.
Kolaps di kampung orang.
Kamu mau seperti itu?
Haris, Ibu tahu kamu shock.
Kamu marah dengan masalah ini.
Tapi ibu nggak mau gara-gara
Karena kamu dikhianati oleh sahabat karib kamu sendiri.
Pikirkan diri kamu, Haris.
Kalau kamu sehat.
Ibu juga nggak larang kamu untuk mencari Effendi.
Ibu dukung kamu, Haris.
Karena memang dia yang harus menjelaskan semua masalah ini.
Jadi jangan karena masalah ini.
Kamu menyakiti diri kamu sendiri.
Dan akhirnya kamu mati sebelum kamu mengetahui masalah yang sebenarnya.
Ibu nggak mau itu, Haris.
Ibu nggak mau.
Ibu itu sayang sekali sama kamu, Haris. Kalau kamu sedih.
Ibu juga sedih.
Dan kalau kamu
Harap Kamila itu.
Kamu kan? Ibu juga begitu, Riz.
Karena dia adalah cucu ibu.
Darah daging kamu, Nak.
Sekarang yang penting kamu harus sehat dulu.
Sudah itu, kamu boleh selesaikan masalah kamu dengan Effendi.
Kalau kamu memang yakin Kamila itu anak kamu.
Perjuangkan dia, Riz.
Dulu kita memang berseberangan, Haris.
Tapi sekarang ibu mendukung kamu sepenuhnya.
Ibu akan selalu.
Haris memasang iklan di koran untuk mencari pendonor ginjalnya.
Kamila tidak jadi mendonorkan ginjalnya pada Haris.
Maafkan saya jika apa yang saya lakukan ini salah, ya Allah.
Tapi semua ini saya lakukan demi Farah.
Dan juga demi Kamila.
dan juga demi bapak
cara yayang ini thermonegrop

B. Bagi Anda yang berminat,
Segera lakukan.
Ginjal Anda. Diberikan uang pengganti sebesar 500 juta rupiah bagi ginjal siapa saja yang
Dinyatakan cocok dan layak untuk didonorkan. Untuk informasi lebih lanjut, harap menghubungi.
Alamat dan nomor di bawah ini. Nama Haris Wijaya, Jalan Malaka 1, nomor 27, Jakarta Selatan.
Tante, boleh Mila lihat korannya?
Mila, bener kan Tante bilang, kamu jangan paranoid. Buktinya kejadian sudah 2 hari berlalu. Dan sekarang
Pak Haris sudah memasang iklan di koran mencari donor ginjal yang cocok untuk dia. Jadi itu artinya apa?
Walaupun kamu tidak membantu Pak Haris, dia nggak akan meninggal, Mila. Nah, sekarang semuanya sudah tenang.
Kamu tinggal menunggu kepulangan Dokter Effendi dari Kalimantan. Dan setelah itu kalian berdua
Bisa langsung melangsungkan pernikahan. Dan Dokter Effendi lah yang menjadi wali nikah kamu. Gimana, Mila?
Aku seneng banget jalan berdua gini sama kamu. Terus kita lihat-lihat suasana luar.
Romantis banget ya, Dok. Coba aja kita.
Edo, kalau mau berhenti bilang-bilang dong.
Pak Haris cari pendonor ginjal. Kayaknya ini kesempatan bagus buat gue untuk ngambil hatinya papanya Kamila, kakeknya Eka.
Edo, kamu beli apaan sih?
Bang, beli ya.
Kelihatannya kamu pulang duluan deh. Aku ada keperluan mendadak.
Edo, ya ampun. Emang kamu mau ke mana sih? Mau ngapain?
Aku mau ke rumahnya Pak Haris.
Baca aja koran. Duluan ya.
Edo, kok tiba-tiba mau ke rumah Pak Haris sih?
Haris.
Aku bangga sekali, Riz. Aku bangga sekali sama kamu.
Aku datang pagi ini, aku melihat kamu, kamu yang lemah, kamu yang menangis.
Kamu yang sedang meratapi diri kamu karena kehilangan Kamila.
Tapi ternyata tidak. Ternyata aku salah.
Dan ternyata penilaian aku terhadap diri kamu terlalu naif.
Dan sekarang aku melihat sendiri, kamu itu begitu kuat.
Bahkan kamu lebih kuat dari yang kemarin-kemarin.
Aku senang sekali, Riz.
Iya, Ras. Aku juga nggak tahu kenapa aku bisa sekuat dan setegar ini.
Mungkin ini semua karena Kamila.
Sampai sekarang pun aku tetap yakin kalau.
Kamila itu adalah darah dagingku sendiri, anakku.
Karena di antara aku dan Kamila seperti ada ikatan yang kuat.
Karena memang dia anakku, Ras.
Tapi orang lain kan tidak bisa menerima keyakinan aku begitu saja.
Untuk itu aku harus mencari bukti sebanyak-banyaknya.
Dan aku harus sehat.
Artinya kamu nggak akan ngambek-ngambekan lagi kan? Dan
Kamu gak akan menolak kan untuk cuci darah?
Percayalah sama aku.
Aku tidak akan melakukan hal bodoh itu lagi.
Itu sama aja artinya dengan bunuh diri.
Dan aku belum mau mati.
Sebelum aku menemukan bukti sebanyak-banyaknya buat orang lain.
Kalau Kamila itu adalah benar-benar anak kandungku.
Haris, kamu tahu nggak?
Sepertinya aku menemukan sosok yang lain dari diri kamu.
Haris yang lama, tapi punya semangat yang baru.
Kamu terus berjuang ya, Riz.
Dan aku selalu mendukung kamu.
Terima kasih ya, Ras.
Kamu dan ibu adalah orang-orang yang sudah membuka mata aku.
Orang-orang yang sudah menyadarkanku.
Kalian memang penyemangat yang baik dan gak pernah menyerah untuk terus membuat aku maju dan tegar seperti ini.
Sama-sama, Riz. Aku senang sekali kalau aku ini.

aku juga senang sekali